Sepertinya kau sudah mulai gentar.
Setelah mengetahui kedahsyatan.
Aku akan kalah.
Dari jurus pelebur ragamu.
Jurusmu sangat lemah.
Aku merasakan ilmu kanuragan yang sangat tinggi.
Aku tidak boleh meremehkannya.
Bunda membawakan sesuatu untukmu.
Ibunda menemukan itu di kamar Yunda Subanglarang.
natalie kamu g demi mencari ibu dengan upah berhati endi yang berharapi
Senopati Bagja. Sekarang kerahkan seluruh pasukanmu untuk mencari Subang Larang, perempuan bodoh itu.
Kamu tahu apa yang harus kamu lakukan kepadanya, Senopati?
Sepertinya aku harus meminta bantuan pada Ratu Siluman Buaya Putih.
Untuk menghabisi Yunda Subanglarang.
Jadi, jika Senopati Bagja tidak berhasil menghabisi Yunda Subanglarang, kita masih ada rencana kedua.
Adikku tercinta, Rai Kentring Manik.
Kamu benar-benar sangat begitu cerdik.
Rai, lebih baik sekarang kita berpencar.
Kau bersama dirinya dan aku bersama Praharsini. Bagaimana?
Baik, Raden Walang Sungsang.
Aku akan menemani Rara Santang untuk menemukan ibundanya.
Rai, kalau begitu berhati-hatilah.
Raka pun berhati-hatilah, Raka.
Woi, jangan kabur.
Sepertinya mereka ingin mencari ibundaku, Abiyasa. Serahkan saja mereka padaku.
Tak akan kubiarkan mereka melukai bundamu. Akan kuhabisi dia.
Siapa kau? Kalian tidak perlu tahu siapa diriku. Yang jelas, tak akan kubiarkan kalian.
Menyakiti Gusti Ratu Subang Larang dan keluarganya.
Kalian di sini saja.
Biar aku yang menghadapinya.
Nimas Kedasi.
Maaf Nimas Kedasi. Maaf aku telah melukaimu.
Tapi kenapa kau merampok?
Sepertinya kau sudah mulai gentar setelah mengetahui kedahsyatan.
Kau pikir aku akan kalah dari jurus pelebur ragamu?
Jurusmu sangat lemah.
Kenapa wajahmu pucat seperti itu?
Sebaiknya kita tinggalkan mereka.
Kita cari Gusti Ratu Subang Larang.
Apa yang dilakukan oleh dua orang itu?
Aku harus menghadang mereka.
Biar kau obati luka dalammu.
Setelah itu kau boleh pergi.